Kemajuan, perubahan, dan transparansi kebijakan dalam semua sektor.
Adalah hal yang dapat diraih jika mengoptimalkan partisipasi generasi muda.
Dalam pesta demokrasi.
Karena generasi muda bukan hanya tambang suara.
Namun penentu masa depan bangsa.
Saya Sarah Ariyanti untuk CNN Indonesia.
Kanal Pemilu Terpercaya.